Matanya juga bagus.
Tapi bukannya saya suruh kalian menggambar rumah idaman kalian?
Aku tadi pura-pura godain cowok itu karena aku nggak suka diikutin sama kamu terus.
Jadi mulai sekarang gak usah ikutin aku lagi karena aku jijik.
Kalau lu nggak suka sama gue akan bicara sama bokap lu.
Lu sebegitu bencinya sama gue ya?
Gue akan berhenti.
Ya udah Baja, hari ini kamu pulang duluan aja ya.
Aku mau makan malam sama dokter Edgar.
Pergi dulu ya, Ja.
Kok gue cemburu lihat Ratu pergi sama dokter itu sih?
Dia kan bukan siapa-siapa gue.
Kamu ngambil buku apa?
Lu pernah dengar dongeng Timun Mas nggak?
Jadi gini nih ceritanya.
Zaman dahulu kala tuh ada sebuah keluarga yang sangat mendambakan kehadiran seorang bayi gitu deh.
Terus keluarga itu membuat perjanjian dengan seorang
tapi si ibu mesti janji kalau nanti bayi itu udah umur tujuh belas tahun harus dikembalikan lagi ke raksasanya
tapi si ibu mesti janji kalau nanti bayi itu udah umur tujuh belas tahun harus dikembalikan lagi ke raksasanya

Akhirnya dengan bantuan raksasa itu, ibu itu bisa mengandung dan melahirkan bayi.
Terus bayinya tuh umur 17 tahun, dia tumbuh menjadi seorang putri yang sangat cantik deh.
Dan ketika bayi itu umur 17 tahun, raksasa itu datang nagih janjinya.
Terus dia yang ceritain ke gue tentang dongeng ini lengkap banget.
Kayaknya sih dia terobsesi ya sama dongeng Timun Mas.
Tau gak? Dia tuh ceritainnya di mana?

Ini aku. Gimana kabar kamu? Nanti kita ketemu ya jam 2 di tempat.
Ketemu hari Sabtu kemarin. Jangan lupa.
Saat itu, aku nunggu, nunggu, dan terus nunggu.
Tapi kamu gak pernah datang.
Ada apaan sih di muka gue?
Lu jangan bikin gue takut dong.
Ratu, lu kenapa sih kok jadi aneh kayak gini?
Ya udah, aku masuk kelas dulu ya. Kamu tunggu dulu aja.
Tuh anak kenapa sih kok jadi aneh kayak gini?
Itu.
Itu dia. Ayo kejar. Ayo, ayo, ayo.
Atau cowok itu baik.
Jadi Bapak mau menawarkan sponsor buat sasana tinju saya?
Rencananya saya ingin mengajak kerjasama.
Saya ingin sasana ini menjadi lebih besar.
Dan kalau bisa terkenal.
Kenapa Bapak melakukan ini?
Saya ini orangnya tidak bisa diam.
Sekarang saya mau mencoba untuk
Terjun ke dunia hiburan.
Dan terus terang saja, Pak.
Bapak tahu kan?
Anak asuh Bapak yang bernama Baja itu.
Saya lihat dia punya potensi.
Saya ingin jadikan dia.
Sang juara. Bagaimana?
Tapi kan biasanya Bapak ini.
Saya memang suka meminjamkan uang.
Kepada orang yang membutuhkan.
Ya, semacam rentenir.
Sewa preman untuk menagih hutang.
Ya itu dulu.
Bapak tidak perlu takut kepada saya.
Bapak percaya kan?
Ini betul-betul dari hati kecil saya.
Saya ingin terjun ke dunia hiburan ini.
Baja itu saya lihat potensi.
Potensinya tinggi, Bos.
Baja itu sudah seperti anak saya sendiri, Pak.
kalau bapak begitu pak
kalau bapak begitu pak
Semakin hari umurnya kan bertambah.
Saya takut potensinya hilang, Pak.
Jadi mumpung dia masih muda, masih bersemangat.
Ya, kenapa tidak kita salurkan saja?
Bersedia kan, Pak?
Tawaran Bapak itu ibarat umpan.
Yang terlalu besar dan terlalu lunak untuk seekor ikan.
Jadi saya tidak bisa menerima tawaran itu.
Papa. Hey. Papa ngapain sih minum-minum lagi?
Tadinya Papa pengen ngajak Baja minum sama-sama dengan Papa di sini.
Ngapain sih ngajakin dia minum-minum?
Ya, nggak tahu lah ya.
Nggak tahu, Papa merasakan setiap kali ketemu sama dia, Papa merasa tenang.
Masalahnya, setiap kali Papa ketemu sama Baja, mengingatkan Papa.
Non, baru.
Barusan Baja telepon. Dia.
Nyariin Non Ratu loh. Dia nanya.
Pulang apa belum? Terus.
Masih nungguin di kampus.
Kamu pergi bilang dulu kek.
Mungkin nggak ya?
Ratu malah dapat masalah.
Gara-gara gue bantuin kemarin.
Mendingan gue cek ke kelasnya aja ya.
Ada yang bisa mengerjakan soal nomor 7 kemarin?
Pasti ada yang bisa di sini.
Saya tahu itu.
Kamu ke depan, kamu kerjakan soal nomor 7 kemarin.
Saya lihat dari hasil.
Tugas yang dikumpulkan kemarin.
Nyontek di buku matematika.
Emang ada? Kok bisa?
Atas kejujuran kamu, saya hargai itu.
Nilai kamu tidak saya kurangi.
Tapi sebagai gantinya kamu menyanyi.
Atau nilai kamu akan saya kurangi. Mau?
Saya aja, Pak.
Heh, kamu siapa?
Ya sudah, kamu sini, sini, kamu ke depan.
Sini. Gue khawatir.
apa ini en ibu
Sama lo.

Berhati besar.
Untuk memahami.
Hatimu di sana.
Ratu, gue tau lo masih kesel sama gue gara-gara.
Gue gak bisa nemuin buku itu.
Tapi kan setidaknya gue udah nyanyi tadi ya.
Lu nggak usah marah-marah dong.
Siapa yang marah?
Aku gak marah kok.
Malah aku berterima kasih sama kamu karena kamu udah bela-belain nyanyi di depan kelas buat nolongin aku.
Gimana sekarang perasaan kamu? Udah enakan kan?
Udah gak marah kan? Udah gak sebel?
Ya, belum.
Jadi kamu maunya apa? Aku traktir makan.
Kan gue lebih tua dari lo.
Nggak usah aneh-aneh deh.
Udah aku traktir makan aja.
Kamu pikir aku beneran mau manggil kamu kakak? Hah?
Emang kamu pikir kamu siapa? Aku nggak akan pernah manggil kamu kakak.
Awas deh kalau sampai kena nggak gue lepasin ya. Ratu. Aduh, aduh, aduh. Ratu.
Aku